Inilah video yang direkam salah satu wisatawan yang sempat tertahan di Karimun Jawa. Dalam video
Ini terlihat kedatangan kapal Pelni KM Kelimutu yang akan mengevakuasi ratusan wisatawan pada
Selasa malam sekitar pukul 9. Dalam proses evakuasi, petugas juga mengerahkan mobil ambulans.
Petugas mendahulukan para lansia serta ibu-ibu yang memiliki anak kecil untuk lebih dulu naik ke kapal.
Dari data PT Pelni tercatat ada 499 wisatawan ada di dalam kapal. Dari jumlah itu 361 orang di antaranya
Merupakan wisatawan lokal, sedangkan 49 orang adalah wisatawan asing. Tak hanya wisatawan, sekitar 30
Warga Karimun Jawa juga ikut menyeberang. Abed Nugroho, salah satu wisatawan yang datang ke Karimun
Jawa bersama anak dan istrinya mengaku senang karena kapal yang dinanti akhirnya tiba. Sebentar lagi saya akan
Menaiki kapal untuk dievakuasi menuju Pelabuhan Semarang. Para wisatawan diperkirakan tiba di
Pelabuhan Tanjung Emas Semarang pada Rabu pagi tergantung kondisi cuaca di tengah laut.
Waktu normal sekitar 7 hingga 8 jam. Sementara itu, seorang siswi di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Terseret arus kuat saat berlibur bersama keluarganya di pantai.
Proses pencarian yang dilakukan tim SAR gabungan mengalami kendala lantaran kondisi gelombang tinggi dan
angin kencang di pesisir pantai. Kendala kita dalam proses pencarian sampai saat ini ya terkait cuaca.
Karena gelombang tinggi dan angin selatan dan kecepatan angin 5 sampai 30 knot. Ombaknya tinggi, jadi.
Kita begitu sangat safety dan hati-hati sekali untuk menurunkan personil kita. Dari hasil pencarian.
Selasa sore, siswi SMK ini ditemukan dalam kondisi meninggal dunia. Menurut Wakil Kapolres Bintan Kompol M. Taha,
Korban ditemukan sekitar 500 meter dari lokasi pertama kali korban dilaporkan hilang. Siswi.
Berinisial K yang berusia 17 tahun ini sebelumnya berenang di tepi pantai Trikora pada Senin sore.
Nahas, korban bersama keluarganya terseret arus hingga ke laut dalam.
Keluarga korban berhasil menyelamatkan diri, sedangkan korban hilang terbawa arus.
Liputan CNN Indonesia.
Informasi berikutnya, arus lalu lintas di Simpang Gadog, Puncak Bogor, Jawa Barat menuju Megamendung.
Padat merayap dengan kondisi diguyur hujan. Sementara itu di Pelabuhan Gilimanuk, Bali masih
Dipadati kendaraan wisatawan yang datang melalui Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi.
Meski kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat diguyur hujan, tidak membuat wisatawan asal
Jakarta berkurang. Terbukti, Selasa pagi dari arah tol Jagorawi menuju Simpang Gadog, arus lalu lintas
Terus mengular hingga Megamendung, Puncak Bogor. Kepala Urusan Pembinaan Operasi KBO Lantas.
Polres Bogor Ibtu Ketut Laswajana mengatakan, rekayasa jalur seperti satu arah dan sistem
Ganjil genap akan terus diberlakukan jika kawasan puncak terus dipadati wisatawan.
Kemudian kami mengantisipasi dengan menambah titik-titik di rawan kepadatan, menambah personil, kurang lebih di setiap titik hampir 10 personil kita tempatkan.
Pelabuhan Gilimanuk, Bali masih dipadati kendaraan wisatawan yang datang melalui Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi, Selasa sore.
Banyaknya kendaraan pribadi yang turun dari kapal pun mengakibatkan antrean di pintu keluar pemeriksaan.
Sejumlah wisatawan mengaku meski sempat terjebak kemacetan di beberapa titik perjalanan, namun tak
Menyurutkan keinginan mereka untuk berwisata ke Bali bersama keluarga.
Gimana perjalanannya menuju?
Tadi dari Surabaya Probolinggo.
Rencananya berapa hari ini, Mas, liburan?
Data ASDP Pelabuhan Gilimanuk Bali mencatat hingga 26 Desember jumlah penumpang yang masuk Bali mencapai

Sedangkan untuk jumlah kendaraan mencapai 108 ribu lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.